Tadi Papa nemuin kamu tergeletak di dekat gedung tua di semak-semak, nak.
Papa tuh khawatir banget sama kamu.
Tasya tuh ke mana aja sih? Hmm?
Aku udah nyusahin papa.
Enggak, nak, enggak. Kamu tuh gak nyusahin Papa sama sekali.
Justru Papa tuh senang dan bersyukur banget kamu tuh udah ketemu, Nak.
Tasya, jangan pernah pergi lagi dari papa ya.
Gue udah bilang.
Jangan kabur dari gua.
Berani lo main-main.
Nama gue ya.
Ya Allah, Tasya.
Mana sih?
Ya Allah, Tasya.
Ya Allah, Tasya.
Mas, bener kan apa kataku, Mas?
Pasti kamu gak mau percaya sama aku, Mas.
Sayang, maafin aku ya.
Maafin aku sempat gak percaya sama kamu.
Tapi yang penting sekarang.
Aku harus bawa Tasya ke rumah sakit.
Administrasinya dulu ya.
Tadi Naya di sini sama aku.
Naya masih di sini kan, Ma?
Aura mau kan jujur sama papa?
Tante Naya di mana?
Kamu tahu kan?
Kamu masuk rumah sakit ini dengan kondisi seperti ini.
Karena perempuan itu.
Kamu tuh gak usah nanya dia lagi.
Kenapa kamu harus tanya dia terus sih?
Ma, sebenarnya yang terjadi.
Mama gak mau ngebahas perempuan itu lagi.
Sekarang kamu siap-siap.
Mama mau minta suster untuk mengurus kepulangan kamu.
Pasti tadi mama salahin kamu.
Kamu harus sembuh ya, Nak.
Tadi ke toilet katanya, Pak.
Kami akan bawa pasien ke ruang UGD.
Kan Nyonya lagi ke toilet.
Mbak Meli, saya urus administrasinya dulu ya.
Bu Ajeng, Pak Raka?
Pak Raka kok?
Panjang ceritanya, Pak.
Sini.
jalankan sudah sulit
Daripada nenek tua itu lihat aku. Duh.
suhu ini abai
Lagi tuh nenek tua di sini?
Mendingan aku sembunyi.
Daripada nenek tua itu lihat aku.
Oh enggak, itu.
Tasya masuk ke rumah sakit lagi, Pak.
Dia lagi di UGD.
Sebenarnya sakit apa, Pak?
Aku boleh jenguk Tasya nggak?
Tasya kan sekarang lagi ditangani sama dokter.
Siapa pun gak boleh besuk, sayang.
Saya minta izinnya beberapa hari ini.
Saya nggak masuk hotel dulu.
Oh, nggak apa-apa kok, Kak Vero.
Kita paham situasinya. Iya, nggak apa-apa.
Yang penting Tasya sembuh dulu.
Ya udah kalau gitu kita pamit dulu ya.
Aku boleh di sini nggak sementara?
Soalnya aku mau nungguin Tasya.
Kamu itu ada-ada aja sih.
Papa kamu kan masih sakit.
Namanya juga anak kecil.
Mungkin Aura kangen sama temennya.
Kamu boleh kok tinggal di sini.
Supir Pak Supri yang jemput kamu ya.
Oke, kita pamit dulu, Pak Vero.
Semoga cepat sembuh buat anaknya.
Ya, amin, makasih ya.
Kamu bisa jalan.
kamu bisa jalan
kamu bisa jalan
kamu bisa jalan
kamu bisa jalan
kamu bisa jalan
kamu bisa jalan
kamu bisa jalan
kamu bisa jalan
kamu bisa jalan
kamu bisa jalan
kamu bisa jalan
Tasya.
Kamu udah sadar?
kamu bisa jalan
Kok Aura.
Alhamdulillah.
kamu bisa jalan
kamu bisa jalan
kamu bisa jalan
kamu bisa jalan
Lo sama.
Kenapa aku ada di rumah sakit?
Tasya, tadi Papa nemuin kamu tergeletak di dekat gedung tua di semak-semak, nak.
Papa tuh khawatir banget sama kamu.
Tasya tuh ke mana aja sih? Hmm?
Maafin aku ya, Pa. Aku udah nyusahin Papa.
Justru Papa tuh senang dan bersyukur banget kamu tuh udah ketemu, Nak.
Tasya, jangan pernah pergi lagi dari papa ya.
Aku nggak bisa tinggal.
Nah, dengerin Papa, dengerin.
Kamu jangan ngomong kayak gitu lagi, Papa jadi sedih.
Kalau sayang berarti Tasya mau ya tinggal sama papa lagi.
Papa akan sama-sama Tasya ngelawan penyakit Tasya sampai Tasya sembuh.
Tasya kan pengen ketemu sama bundanya Tasya.
Papa kan udah janji akan cariin Bunda Tasya sampai ketemu.
Kamu mau ya tinggal sama papa lagi?

Karena nyari.

terus ke outupun d
selama kamu pergi

Sekarang.
Papa.
aku mau sekarang mau tidur lagi saya tak apa apa
Aja.
Papa boleh nanya gak sama kamu?
Tahu nggak siapa yang culik Tasya?
masa kamu tidur aja

masa kamu tidur packusimu
masa kamu tidurchwah asal
engak kau tidur dreaming gitu l cuisine untuk aku mah nhs sih
dari tabi jandok
Sampai jumpa.